Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Menyatakan perekonomian Indonesia masih sangat terkendali.
Luhut juga yakin akan langkah pemerintah mengendalikan perekonomian.
Serta membandingkan dengan penurunan perekonomian di negara tetangga.
Terlebih, pemerintah telah mengeluarkan stimulus dalam pengendalian ekonomi dalam negeri.
Berikut pernyataan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam wawancaranya bersama Eva Yunizar.
Terlepas tadi orang-orang bercerita mengenai hutang kita banyak.
Sebenarnya masih terkendali, sangat sangat terkendali.
Masih sekitar 30% dari PDB kita.
Masih terkendali itu ya, Pak?
Sangat terkendali, mungkin sedikit tambah gara-gara sekarang kita membuka.
Tadi defisit kita kepada GDP ke sampai 6% mungkin tahun ini.
Tahun depan saya kira kita mulai robah mundur sampai ke 5, sekian persen.
Dan seterusnya sampai nanti tahun 2020.
Kita kembali di bawah 3%.
Dan semua saya kira Kementerian Keuangan sudah dengan tim menata dengan baik.
Dan itu juga salah satu keuntungan kita bahwa prudent kita dalam mengatur fiskal kita dalam 6 tahun terakhir ini.
Dan itu kan dilihat orang ke belakang.
Jadi tidak bisa hanya melihat seketika saja.
Kalau orang lihat kita minus apa namanya 5,32% sekarang ini.
Ya, banyak negara kita di sekitar kita juga minusnya double digit.
Yang paling menentukan sekarang ini.
Sebenarnya bagaimana kecepatan kita menurunkan anggaran dari APBN dan stimulus.
Kedua, bagaimana kita dorong tadi supaya private sector ini juga hidup.
Ya tadi kita kasih insentif dan sebagainya itu.
Tapi kalau masalah menggerakkan pola konsumsi masyarakat yang kemudian menopang, salah satunya menopang pertumbuhan ekonomi.
Bentuknya akan seperti apa, Pak?
Macam nih kita bikinkan.
Sekarang misalnya kita dorong rapat-rapat di luar, kemudian kita berikan insentif ke hotel-hotel.
Kita restoran-restoran nanti akan kita berikan seperti saya bilang tadi, yang terjadi di Thailand, di Inggris kita coba contoh itu.
Bahwa mereka memberikan misalnya kalau kamu ke Bali tinggal di hotel bintang 3 ya, jangan kasih yang tinggi-tinggi.
Karena ini kelas menengah nih yang target kita.
Kalau yang kelas tinggi-tinggi kan duitnya banyak.
Nah itu dia misalnya tinggal satu malam, ya dia dapat 2 malam atau 1,5 malam misalnya kayak gitu.
Itu juga akan membuat ekonomi didorong.
Nah sekarang kalau kita lihat Bali aja contoh, nggak usah kita repot-repot tuh udah mulai jalan tuh.
Asal orang banyak, ini kan libur panjang nih, sudah banyak.
Tadi saya tanya di Cengkareng.
Ini yang jadi masalah juga.
Malah ada yang bilang kemarin penuh.
Jadi ya inilah bagaimana kita mengawasin semua ini.
Dari presiden memerintahkan kami para pembantunya, state budget stimulus ini bisa turun ke bawah dengan pas.
Dan kemudian menggerakkan private sector itu jalan.
Misalnya macam-macam bentuk program UMKM lah, program tadi kepada
Perusahaan-perusahaan yang bermasalah akibat COVID-19 lah.
Terus kepada nanti subsidi kepada apa namanya perusahaan-perusahaan, kepada UMKM dan sebagainya.
Itu kan sekarang jalan.